Kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Nova Naya Antaka di Gedung Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Naya, ada informasi apakah persidangan sudah dimulai dan juga poin-poin apa saja yang mungkin bisa Anda dapatkan?
Dari apa yang akan disampaikan oleh Johnny G Plate dalam persidangan nanti?

Namun hampir.

Dan di sini bisa dilihat suasananya sudah mulai ramai.
Artinya memang saat ini dari rekan-rekan atau awak media sedang menunggu kedatangan dari Plate untuk memasuki ruang sidang.
Dan untuk agenda hari ini memang diagendakan ada dua agenda, yaitu.
Pembacaan eksepsi dari mantan Menkominfo Johnny G. Plate.
Dan juga dua terdakwa lainnya, yaitu
Yohan Suryanto selaku tenaga ahli Universitas Indonesia.
Dan juga Anang Ahmad Latif selaku Dirut dari Bakti Kominfo.
Dan bisa dilihat di sini pengamanan juga cukup banyak.
Ada aparat kepolisian yang akan menjaga dan sepertinya ini akan segera.
joni platih akan menjaga dan sepertinya ini akan segera

Iqbal. Dan tentunya jika kita melihat dari dakwaan sebelumnya, ada 6 dakwaan yang dikenakan.
Oleh Johnny Plate.
Yang pertama adalah Platinum didakwa merugikan keuangan negara sebesar
kemudian platih ini juga ditugas korupsi rp tujuh belas delapan miliar dan juga dijelaskan peran peran dari jepang
Korupsi 17,8 miliar dan juga dijelaskan peran-peran dari Johnny Plate.
Dan Iqbal, kita akan menyaksikan saat ini ada terdakwa yang akan masuk ke dalam ruang sidang di mana ada Pak Johnny G. Plate.

Yaitu mantan Menkominfo Johnny G. Plate dan juga Anang Ahmad Latif Dirut.
Dari Bakti Kominfo dan juga Yohan Suryanto selaku tenaga ahli Kudip Universitas Indonesia. Iqbal. Ya, baik. Untuk sementara terima kasih Nova Naya Antaka, laporan Anda langsung dari Pengadilan Negeri.